Maafkan aku, Paman.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Sandika Wak Prabu.
Aku hanya anak durhaka.
Aku hanya anak durhaka.
Yang telah menyakiti ibunda.
Aku mohon ibunda.
Bangunlah, Ibunda.
Hukum aku, Ibunda.
Aku akan menghukumnya.
Aku akan memberikan hukuman kepadanya.
Sekarang bukan saatnya.
Menemui Prabu Marta Singa.
Ibundamu sedang sakit.
Aku tidak akan memaafkan diriku sendiri.
Jika aku belum memberikan pelajaran kepadanya.
Rai.
Aku
Aku
Aku bersumpah demi jasad Ambo.
Aku akan buat Siliwangi mengubur jasad Ambu.
Ambu telah meninggal.
Aku
ambo telah meninggal
Aku akan menang.
Aku
Aku
Rai, kau bisa masuk dalam istana Sukamana.
Dengan menjadi Raden Atang.
Sehingga tidak menimbulkan kecurigaan.
Kau benar, Raka.
Lagi pula, aku tidak ingin.
Akan ada korban nanti.
aku akan memperbaiki
Jadi urusan aku dengan Martasinga.
Jika terjadi apa pun denganku.
Raka Walang Sungsang.
Dan Yunda Rara Santang turun.
Tetapi aku mohon.
Aku
Kau akan mati, Kian Santang.
Penopeng, terima kasih. Kau sudah menolong uakku.
Tidak menjadi masalah, Yudhakara.
Ambil benda itu.
Kian Santang telah sembuh dari ingatannya.
Dan dia akan datang untuk membalaskan dendam.
Rugi kereta kita, rugi kereta kita.
Kita harus merencanakan sesuatu.
Hidup

Maafkan aku, Paman.
Aku terpaksa melakukan ini semua.
Sandika Wak Prabu.
Ini sangat menyenangkan.
Sudah lama aku menunggu kesempatan ini.
Kau terkejut melihat kami.
Sekarang kalian menyingkir.
Aku tidak ada urusan dengan kalian.
Aku hanya berurusan dengan Prabu Martasia.
Kau yang berurusan denganku.
kau akan mati di tangan
Sekarang.